Aku sudah berbuat jahat sama kamu, Erin.
Mau kamu sedekat apa pun.
Kamu gak akan pernah bisa jadi milik aku, Rama.

Tapi sekarang aku udah bisa ngeliat itu.
Kalau kalian itu ditakdirkan untuk bersama.
Angeli, kamu gak
Tahu.
Aku tidak akan pernah bersatu dengan Rama.
Karena akulah yang sudah membunuh ayahnya.
Sinta, kamu jangan menangis lagi ya.
Berbahagialah bersama Rama.
Kamu pulangnya.
Bawa Sinta bersama kamu.
Terima kasih ya.
Terima kasih atas restu kamu.
Aku dan si.
Tahu.
semoga kamu bahagia
Kamu akan sadar, Erin.
Dan kamu akan memberitahu semua orang.
Bahwa aku siluman ular.
Gak akan mengambil resiko itu, Erin.
Cowok yang baik.
Kalau aku ada di posisi mantan kamu.
Aku sudah berbuat jahat sama kamu, Erin.
Tapi kamu malah mencintaiku dengan tulus.
Dan aku membalasnya dengan membuatmu hancur.
Jika semua orang harus tahu.
Bahwa aku adalah siluman ular.
Aku mau bertanggung jawab untuk itu.
Tanpa harus melibatkan Putri Sinta.
Selamat tinggal, Erin.

Dewa Naga, aku membutuhkan petunjuk.
Dewa, hasratku sudah memintaku.
Untuk membunuh banyak orang. Dan
Kau pernah bilang kekuatanku akan.
Bertambah jika aku menghisap darah manusia. Tapi mengapa
Aku tidak bisa merasakan apa pun, Dewa. Loni.

Pikiranmu dan rasakan kekuatan itu. Tapi
Bagaimana caranya, Dewa? Apa
Yang harus aku lakukan? Tembuslah pohon.
Ternyata aku beneran bisa menembus pohon ini.
Aku mempunyai kekuatan baru.
tepat bulan purnamai
tepat bulan purnamai
Jika.
Kau bisa membunuh dan menghisap darah manusia.
Maka kau akan bisa merubah wujud.
Itu yang aku mau.
Dan aku sudah menyiapkan calon korban selanjutnya.
Kenapa keluarga kita selalu dapat cobaan?
Papa meninggal. Rama pergi. Dan sekarang adek kamu.
Kita nggak boleh lemah.
Bu, pasien sudah mulai sadar.
mbak pasien sudah mulai sadar
Sadar.
Ini Mama, Erin.
Erin, kakak mau tanya sama kamu.
Kenapa kamu bisa jatuh ke dalam jurang?
Kok kamu bisa jatuh?
Kepleset ke jurang itu, Ma.
Jangan ceroboh ya.
Boleh Erin ngomong sebentar sama Reza?
Kenapa aku nggak kasih tahu mereka?
Kalau kamu adalah siluman ular.
Kalau dia tahu orang yang dia udah anggap sebagai keluarga.
Adalah pembunuh suaminya sendiri.
Aku gak butuh maaf kamu, Reza.
Sekarang kamu dengar aku.
Kalau kamu mau bunuh keluarga aku.
Kamu bunuh aku dulu.
Aku gak akan kuat ngeliat orang yang aku cintai.
Sekarang kamu keluar.
Kering air.

gue violent busyampa beeochnet yang benar dua kali lagi
karena dia bikin aku birang ke calf weird byad